Komisi Pemberantasan Korupsi menjerat Bupati Cianjur Irfan Rifano Mukhtar dalam sebuah operasi tangkap tangan atau OTT.
Dilansir dari detik.com, dalam OTT tersebut KPK menyita uang tunai sekitar 1,5 miliar rupiah.
Hingga saat ini pihak-pihak yang terjaring OTT di Cianjur, Jawa Barat masih berstatus sebagai terperiksa.
Selain Bupati, sejumlah pejabat pemerintah Kabupaten Cianjur ikut terjerat.
Uang suap dalam OTT tersebut terkait anggaran pendidikan.
KPK memiliki waktu 1 kali 24 jam sejak penangkapan itu untuk menentukan status hukum mereka yang ditangkap.